Demi menggugah kesadaran masyarakat Indonesia akan bahaya sampah plastik,
Ajang comic strip bertema bersama melawan sampah plastik.
Digelar dengan melibatkan ratusan anak muda dari seluruh Indonesia.
Acara yang bertajuk Melawan Plastik Comic Strip Coaching and Awarding ini.
Diselenggarakan oleh PT Sarana Multi Infrastruktur.
Bekerja sama dengan Agensi Française de Développement.
Digelarnya acara ini bertujuan untuk menggugah dan meningkatkan kesadaran masyarakat.
Apalagi saat ini Indonesia merupakan penghasil limbah plastik terbesar kedua di dunia.
Dengan menghasilkan sekitar 6,8 juta ton sampah plastik setiap tahunnya.
Edukasi dan kampanye penanganan krisis sampah plastik dengan pendekatan kreatif.
Seperti lomba komik strip ini memang dianggap tepat untuk kalangan anak muda.
Ada tiga sesi kegiatan yang dihadirkan dalam acara melawan plastik comic strip coaching and awarding ini.
Di sesi pertama, diisi dengan coaching klinik dari dua maestro komik dunia.
Yakni Beng Rahadian, komikus Indonesia, dan Emmanuel Lemaire, komikus dari Perancis.
Saya melihat anak-anak muda itu berkarya dengan penuh kesadaran.
Melihat pada diri sendiri, pada lingkungannya, bahwa ini bukan sekedar menggambar komik.
Tapi ini menyampaikan pesan yang penting.
Untuk kesehatan bumi kita semua.
Jadi ini hal yang kita perlu apresiasi.
Sementara di sesi kedua, sejumlah narasumber tampil untuk mengisi sesi talk show.
Mereka adalah Darwin Trisna Jayawinata, Direktur PT Sarana Multi Infrastruktur.
Darwin mengaku gembira acara ini bisa sukses terselenggara karena sejalan dengan ide besar dari pihaknya.
Saya sangat senang sekali hari ini bisa melihat karya-karya yang luar biasa dari rekan-rekan kita semua ya.
Dan ini memang sejalan dengan ide kita, bagaimana kita bisa terus mendorong, mempromosikan.
Terkait dengan sustainability dari pembangunan kita.
Dan aspek plastik itu menjadi masalah yang sangat besar untuk Indonesia.
Dan oleh karenanya kami di PT SMI sangat concern akan hal itu.
Dan ingin sekali kita terus mendorong promosi terkait perlindungan laut dari
Dari sampah plastik ini, dan ini yang akan terus kami gaungkan.
Sebagai puncak acara adalah pengumuman para pemenang lomba komik strip.
Sebelumnya panitia telah menerima lebih dari 300 karya komik strip para peserta dari seluruh Indonesia.
Setelah dikurasi tim juri, maka terpilih 10 karya yang dinilai terbaik.
Kemudian dari 10 nominasi pemenang komik strip tersebut,
Akhirnya terpilih Fikri Izaldin sebagai juara pertama.
Maulana Saputra menjadi juara kedua.
Dan Audrey Ardisa sebagai juara ketiga.
Menariknya, selain menjadi pemenang pertama,
Fikri Izaldin dengan karyanya berjudul Aku Tidak Peduli dan Aku Baik-Baik Saja.
Artinya semua juga akan baik-baik saja.
Juga menyambut penghargaan sebagai pemenang favorit pilihan netizen.
Atas raihannya tersebut, Fikri berhak dengan hadiah uang senilai 20 juta rupiah.
Dan digital drawing tablet sebagai juara pertama.
Ditambah uang senilai 5 juta rupiah dan digital drawing tablet sebagai pemenang favorit.
Yang pertama, saya jujur speechless karena nggak tahu.
Bisa sampai sini. Terima kasih banyak.
Terus tadi apa proses penciptaan karya ya?
Adanya acara melawan plastik comic strip coaching and awarding ini.
Diharapkan mampu melahirkan berbagai karya anak muda.
Yang bisa memberi dampak positif bagi masyarakat.
Terutama terkait mengatasi persoalan sampah plastik.
Tim Liputan CNN Indonesia.
tim liputan cnn indonesia